Permintaan pemerintah agar bank membuka data nasabah kartu kredit ternyata tidak main-main.
Kementerian Keuangan sudah mengeluarkan peraturan yang mewajibkan 23 bank atau lembaga jasa keuangan penerbit kartu kredit.
Untuk melaporkan data dan transaksi kartu kredit kepada Direktorat Jenderal Pajak.
Kewajiban tersebut tertuang dalam Peraturan Menteri Keuangan Nomor 39 Tahun 2016.
Aturan tersebut ditetapkan sejak 22 Maret dan telah berlaku sejak PMK tersebut diundangkan.
Bank atau lembaga penerbit kartu kredit diwajibkan melaporkan data transaksi nasabah kartu kredit yang bersumber dari billing statement.
Data tersebut harus segera dilaporkan secara langsung ke Ditjen Pajak maupun secara elektronik paling lambat 31 Mei.
Data transaksi kartu kredit akan dijadikan basis data baru sebagai salah satu senjata untuk mengejar target penerimaan pajak.